Jalan Tol Jakarta Cikampek 2 Elevated dan Jalan Tol Jakarta Cikampek akan memiliki sistem satu tarif terintegrasi.
Semenjak beroperasi, jalan tol layang ini dapat memangkas waktu tempuh dari 82 menit menjadi 62 menit untuk perjalanan Jakarta-Cikampek.
Integrasi ini akan memisahkan ya antara pengguna jalan tol jarak jauh dengan jarak dekat.
Kalau dulu semua ngumpul di bawah ya. Nah, nanti akan terpisah.
Yang mau melakukan perjalanan jauh bisa naik ke Jakarta Cikampek Elevated.
Yang melakukan perjalanan jarak dekat bisa menggunakan jalan tol Jakarta Cikampek yang existing.
Setelah hampir satu tahun beroperasi tanpa biaya, akan ada tarif yang dikenakan bagi pengguna jalan.
Tarif ini didasari oleh dua aspek, yakni sisi iklim investasi dan beban masyarakat.
sistem pengoperasian terintegrasi
Sistem pengoperasian terintegrasi ini membuat tarif kedua ruas tol ini menjadi satu tarif saja.
Yang terbagi menjadi 4 wilayah.
Wilayah pertama Jakarta Interchange atau Cawang menuju Pondok Gede Barat atau Pondok Gede Timur.
Wilayah kedua, Cawang menuju Cikarang Barat.
Wilayah 3 Cawang menuju Karawang Barat.
Dan wilayah 4 Cawang menuju Cikampek.
Kenaikan tarif untuk kendaraan golongan 1 hingga 5 di empat wilayah ini berkisar dari 2.500 hingga
Untuk golongan 1 di wilayah 1.
Untuk golongan 1 di wilayah 2 ini juga mengalami kenaikan sebesar Rp2.500.
Sedangkan untuk wilayah 3, ini tarifnya tetap tidak ada kenaikan sama sekali, namun ada perubahan wilayah.
Karawang Timur yang semula masuk dalam wilayah 3 ini menjadi dipindah di wilayah 4 karena adanya sistem yang terintegrasi.
Sedangkan untuk wilayah 4, Jakarta Cikampek ini mengalami kenaikan sebesar Rp5.000.
Jika dioperasikan secara terpisah, maka jalan tol
Jakarta Cikampek 2 Elevated ini akan mencapai Rp1.250 per kilometer.
Artinya pengguna jalan akan memperoleh tarif sebesar Rp47.500.
Dan untuk pengguna jalan jarak jauh akan membayar dua kali tarif.
Pertama 47.500 yang tadi dan sisanya untuk jalan tol Jakarta Cikampek mencapai Rp15.000.
Keuntungan dapat dinikmati oleh pengguna jalan.
Namun, kenaikan tarif akan dirasakan oleh pengguna jalan jarak dekat.
Nggak setuju, Mbak.
Karena ya dengan kondisi yang saat ini kan yang lagi COVID ya.
Di mana mungkin ya pendapatan sebagian warga kita agak-agak menurun.
Setuju-setuju aja sih, Mbak.
Selagi ini apa bisa menambah apa untuk fasilitasnya lebih baik sih nggak masalah sih.
Pemberlakuan tarif terintegrasi ini.
Masih dalam tahap sosialisasi kepada stakeholder terkait.
Namun akan segera berlaku sebelum satu tahun.
Tol Jakarta Cikampek 2 Elevated beroperasi.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Jakarta.